Saudara, apa yang membuat Natuna menjadi sasaran pencuri ikan lintas negara?
Kita simak perbincangan jurnalis Kompas TV Alfania Rizky berikut ini.
Wawancara sedikit sudah bersama saya Dirjen Pengawasan Sumber Daya Perikanan, Kelautan dan Perikanan KKP.
Pak Pong, bisa diceritakan ini giat kita pada pagi hari ini, saya beruntung sekali bisa diajak ini, Pak.
Baik, terima kasih. Hari ini kita berhasil baru satu kapal yang kita tangkap, ada dua.
Kita kejar lagi yang satu lagi, dan ini live siaran ini kita sampaikan adanya kapal asing yang melakukan pencurian di wilayah kita.
Terutama di Laut Natuna Utara ini, kita pastikan bahwa negara hadir.
KKP hadir di Natuna untuk melakukan pemberantasan illegal fishing yang semakin hari semakin marak, tidak ada habisnya.
Tapi kami pastikan kami ada kerjasama dengan Angkatan Laut, aparat yang lain, Bakamla, kepolisian.
Jadi laut pasti kita jaga bersama-sama.
Hari ini kebetulan kami bisa menemukan ini. Mungkin besok ke depannya aparat lain pasti bisa.
Kita akan kejar satu lagi ya, Pak.
Masih ada satu lagi, itu TO kita yang Blue.
Lari ke perbatasan, kita tahu alurnya mereka dan pasukan kita sudah siap untuk melakukan pengejaran.
Informasi ini sebenarnya seperti apa sih Pak? Informasi penangkapan, strategi yang digunakan oleh kedirjenan Bapak?
Baik, jadi kita ini punya teknologi Pusdal, Pusat Pengendalian Operasi, ada command center di KKP.
Benda yang terapung di laut itu bisa termonitor.
Selanjutnya kita overlay dengan AIS maupun VMS.
Kalau kapal asing tidak pakai VMS, kita pakai AIS.
Kebetulan kapal ini mati aisnya.
Jadi kita tidak akal-akal.
Kami punya mata dan telinga nelayan yang kita rekrut menjadi Pokmaswas.
Mereka memberikan informasi secara cuma-cuma.
Dengan pencurian ini mereka rugi.
Harusnya itu ikan itu haknya mereka.
Mereka lapor kepada kami secara sukarela dan kami juga melakukan tindakan di lapangan secara terukur.
Kita pastikan tidak ada insiden yang sangat berarti.
Tapi pastikan kapal yang jadi laporan dari masyarakat Natuna Utara kita tangkap.
Perairannya, lautnya sangat luas.
Tapi paling sering nih di Natuna Utara.
Jadi lautnya di sini belum kita maksimalkan pengelolaannya.
Tapi sekarang zaman Pak Menteri Trenggono ini.